Sahlan harus meninggalkan pekerjaannya, bahkan meninggalkan tempat tinggalnya dan tinggal di posko pengungsian di Desa Penanggal.
Lampion-lampion ini dibuat dengan beragam karakter dan lampu.
Masa gue bilang sama mereka berkat yang mereka dapat.
Membersihkan diri di sungai pada malam hari, hingga bermeditasi di makam leluhur.
Pertunjukan ebek memiliki durasi yang cukup panjang.
Selanjutnya dipisahkan antara bungkil kakao dengan lemaknya atau pres lemak.
Pertama, mereka harus mendapatkan izin atau restu dari orang tua sebelum bergabung dengan grup ebek.
Jadi harus belajar bahasa Indonesia.
Bapak bisa dijelaskan nggak ini udah berapa hari dijemur?
Itu harapannya bisa memilah itu dan bisa melihat itu.
Alhasil, nasib jutaan penumpang yang bergantung mobilitasnya pada KRL terancam.
Dari kalangan anak-anak hingga dewasa pasti pernah mengkonsumsi coklat.